Bagi Anda yang sedang jalan-jalan melintasi wilayah Solo Raya,
Tak ada salahnya mencoba salah satu kuliner murah meriah.
Tapi tetap mengenyangkan.
Ini dia nasi pecel Bongko Mbok Sinem.
Dalam setiap porsi penyajiannya.
Tersaji sayur mayur, sambal kacang wijen,
Serta bongko berbahan kacang merah yang dibalut dengan parutan kelapa.
Kombinasi cita rasa pedas gurih dari sambal kacang.
Dan lembutnya bongko inilah yang menjadi ciri khas nasi pecel bongko yang selalu diburu.
Selain pecel, pelanggan juga dimanjakan dengan pilihan aneka lauk tambahan.
Memang bumbu itu makanan favorit saya sejak kecil.
Untuk rasanya pas di lidah saya, Mas, ya.
Namanya rasa itu nggak bisa diceritakan dengan kata-kata.
Yang jelas itu cocok.
Untuk menikmati segarnya pecel bongko,
Anda cukup membayar Rp9.000.
Dalam sehari, kedai yang eksis sejak tahun 70-an ini.
Mampu menjual 200-an bungkus bongko.
Dari kuliner berat.
Kali ini kita menikmati minuman yang segar-segar di Surabaya.
Ada slogan tak lengkap ke Surabaya kalau belum ke Pasar Atom.
Pelanggannya pun silih berganti mencari aneka kuliner.
Niki spesialnya napa?
Bu, dawetnya, Bu? Spesiale niku dawet ngangge duren.
Oh, jadi ini spesialnya dawetnya ini biasanya kan cuman cendol.
Kalau di sini ditambahi durian bulat-bulat ya Bu ya.
Kelihatannya seger ya.
Cendol berpadu dengan santan dan ditambahkan bulatan durian asli dua butir.
Jadi ini lebih dari rasa manis sama gurih santan ya.
Manisnya dari gula merah yang di ini ya Bu, dicairkan ya.
Kita bisa juga menikmati sensasi durian utuhnya.
Wah, rasanya segar dan nikmat.
Satu porsi dawet durian ini dihargai Rp15.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.